Ini cabai atau oyong ya? Bukan dua-duanya. Sayuran dengan bulu halus yang terlihat mirip cabai hijau.
Besar dan oyong ini adalah okra. Okra atau juga dikenal dengan sebutan lady finger karena bentuknya.
Mirip jari-jari wanita. Okra sebenarnya merupakan polong-polongan, namun umumnya digunakan sebagai
Sayur dalam masakan. Meski tidak setenar kangkung atau bayam, okra biasanya digunakan pada masakan.
Asal Amerika Serikat, India, dan Afrika. Ada dua varian okra, yakni yang berwarna hijau dan merah.
Suka sih, rasanya dia kayak oyong gitu. Iya, agak susah masaknya kayak belendir gitu.
Oh, saya sih nggak tahu okra ya. Saya taunya sih bendi yang saya suka masak di rumah. Rasanya itu.
Enak, terus dia ditumis-tumis gitu, legit dan gak lengket sih. Tak hanya enak disantap.
Okra bisa meredakan asma, melancarkan pencernaan, menurunkan kolesterol, menambah nutrisi bagi ibu hamil.
Menurunkan gula darah.
Dia kandungan kalorinya tidak banyak.
Per 100 gram okra itu mengandung sekitar 22 kalori.
Jadi nggak gede ya, tapi lumayan mengenyangkan.
Dia juga mengandung protein.
Sekitar hampir 2 gram protein per 100 gramnya.
Selain itu, dia mengandung lumayan tinggi serat.
Per 100 gram itu mengandung sekitar 2,5 gram serat.
Nah, selain itu, ada juga banyak vitamin dan mineral.
Terus berbagai mineral itu juga terdapat di okra tersebut.
Saat diiris, biasanya okra akan berlendir.
Nah, Chef Nadia Tohir punya tips cara memasak okra agar tak berlendir.
Kalau okra sendiri sebenarnya dia berlendir.
Kalau dipotong kebanyakan gitu.
Jadi kalau misalnya di roast whole.
Aku mendingan lebih di rose whole.
Terus habis itu baru dipotong setelah itu.
Teksturnya itu sebenarnya dia.
Kalau menurut aku mirip zucchini sih.
Tapi ada softnessnya itu.
Nah, itu yang mirip-mirip zucchini juga sebenarnya dalamnya itu.
Kalau itu ada berlendirnya itu sebenarnya juga enak sebenarnya.
Kalau misalnya dijadiin saus atau apa.
Rasanya enak banget, nggak berlendir.
Seperti yang misalnya orang masak okra.
Dan juga teksturnya itu seperti makan oyong dan zucchini.
Tapi enak banget loh.
Arief Yunan Pratama, Jakarta.